Teknik pengobatan tradisional seperti kerokan dan pijat kerap kali digunakan oleh masyarakat.
Secara turun-temurun, beberapa kelompok masyarakat percaya teknik tradisional ini mampu menyembuhkan badan dari rasa tak nyaman.
Salah satu teknik tradisional yang dikenal adalah kerokan.
Teknik kerokan dianggap masyarakat sebagai pengobatan yang murah dan mudah.
Tapi memiliki efek penyembuhan yang cepat untuk penyakit ringan.
Seperti biasa disebut sebagai masuk angin.
Kerokan sendiri merupakan pengobatan tradisional yang menggunakan benda tumpul seperti koin yang digesekkan ke permukaan tubuh.
Hingga menghasilkan garis berwarna merah.
Sebagian orang akan merasakan efek lebih nyaman setelah dilakukan kerokan.
Udah lumayan rutin sekitar sebulan sekali setiap ada kegiatan yang berat gitu biasanya saya kerokan sih.
Ya relax, tenang, karena kita kan juga habis kegiatan yang berat, dipijitin kan jadi kayak lepas beban gitu.
Secara medis, teknik kerok bukan termasuk layanan atau tindakan medik.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam RSUD Sawah Besar Jakarta Pusat Andi Khomeini Takdir Haruni,
Dalam ilmu medis, kerokan memiliki manfaat medis yang minim.
Rasa nyaman yang timbul setelah kerokan merupakan sugesti semata.
Warna merah bekas kerokan sebenarnya adalah pembuluh darah kapiler yang pecah di permukaan kulit.
Pada orang yang memiliki riwayat penyakit tertentu, luka pada bekas kerok ini justru bisa menjadi
Bahaya karena rawan infeksi.
Kalau terlalu dalam, ini bukan karena frekuensinya ya.
Kalau orang merasa nyaman dengan tindakan tertentu, sebenarnya boleh-boleh saja.
Tapi kalau terlalu dalam, apalagi sampai menimbulkan luka, terutama pada mereka yang lukanya lama sembuh.
Misal pada orang diabetes itu saya takut itu. Tolong benar-benar hati-hati.
Kalau perlu nggak usah dikerok, mungkin kayak light massage gitu ya.
Kayak pijitan ringan malah lebih aman, lebih masuk akal justru.
Karena itu membantu sirkulasi dan membantu menghangatkan.
Iya, dibandingkan teknik kerokan, ternyata ada teknik pengobatan tradisional lain yang lebih aman, yaitu pijat relaksasi.
Pijatan ini dianggap memiliki manfaat yang baik secara medis untuk tubuh karena dapat melancarkan sirkulasi darah.
Tekanan dan urutan ringan pada tubuh akan membuat otot yang tegang menjadi lebih rileks. Terus?
Ya, untuk kaku leher itu biasanya dari aktivitasnya sih, sering kayak aktivitas berat, bebannya berat, bawa berat atau angkat-angkat itu.
Nah, untuk titik-titiknya bisa.
Kayak di sini, ini untuk yang kaku-kaku, pusing, sering pusing.
Ini di sini kita tekan-tekan di sini sambil diarahkan.
Nah, ini kan ada kayak gumpalan gerenjel-gerenjel itu. Itu kita rilekskan.
Untuk kalau pusing-pusing seringnya di sini.
Titiknya di sini aja sih, di leher untuk kepalanya.
Nanti kalau mau sambil dipijat kepala, tapi sambil duduk. Oke.
Intinya untuk merelaksasi ya Mbak.
Walaupun teknis pijat relaksasi ini lebih dianjurkan, namun tetap saja dalam penerapannya pemijatan ini harus dilakukan dengan teknik yang benar, terutama dengan kekuatan yang tepat.
Begitupun dengan kerokan, walaupun tidak dianjurkan secara medis, kerokan tidak dilarang juga.
Yang perlu diperhatikan adalah saat melakukan pengerokan, jangan membuat goresan terlalu dalam karena dapat membuat iritasi hingga inflamasi pada kulit.
Kerokan dilakukan dengan cara yang tepat dan juga menggunakan alat kerok yang bersih.
Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.